Sangat membuat waktu juga efisien ya, cepat gitu.
Mungkin karena aku Gen Z juga ya, jadi udah kebiasa pakai e-wallet.
Kalau dulu kan kalau kita pakai mobile banking aja.
Itu tuh ada apa kayak admin gitu kan.
Kalau sekarang kalau QRIS itu tuh mempermudah banget.
QRIS ini nggak cuma buat satu scan barcode untuk satu orang.
Jadi di saat secara bersamaan 10 orang tuh bisa langsung bayar gitu.
Jadi kan secara waktu juga lebih cepat.
Semoga ya tetap bisa dijalankan di semua negara.
Karena kan kadang kalau misalkan liburan tuh masih suka ada yang error.
Masih ada yang kendala sinyalnya nggak bisa.
Kadang kita udah pede nih bawa kartu dari Indo.
Terus waktu kita ke luar negeri ternyata nggak bisa didebit.
Itu ya hopefully ke depannya bisa dilaksanakan.
Dan aku harapannya nggak ada struggle lagi sih dari si Chrisnya ini gitu. Dan
Kalau bisa ya nggak cuma di area-area yang udah gede.
Tapi kalau bisa diterapin ke semuanya di seluruh Indonesia gitu.
Terus yang kedua, jangan sembarang kasih OTP sih.
Jadi kayak misalnya banyak banget yang kayak misalnya website-website gak jelas.
Atau tiba-tiba ada link dari WhatsApp yang kayak harus verifikasi.
Terus harus kasih OTP, itu sebaiknya jangan sih.
Pastinya aku ngisi di format yang memang udah ada harus ngisi data pribadi.
Dan mungkin di platform-platform yang udah terpercaya.